Menanggapi gempa di perairan Situbondo, Kapolda dan Gubernur Jawa Timur beserta Pangdam 5 Brawijaya.
Melakukan pemantauan udara di Pulau Sabudi, Kabupaten Sumenep.
Pemerintah Provinsi Jatim berjanji akan melakukan pemulihan kerusakan rumah.
Serta memberikan santunan korban gempa.
Kapolda beserta Gubernur Jawa Timur dan Pangdam 5 Brawijaya.
Kamis pagi melakukan pantauan udara menuju lokasi dampak gempa paling parah.
Di Pulau Sabudi, Kabupaten Sumenep.
Dua kecamatan di Pulau Sapudi, yakni Nonggunong dan Kecamatan Gayam,
Menjadi lokasi terparah akibat gempa 6,4 magnitudo di timur laut Situbondo.
Dari tinjauan di lokasi, sebanyak 200 lebih rumah rusak dan sebagian rata dengan tanah.
Di lokasi ini, rombongan Kapolda, Gubernur Jawa Timur, serta Pangdam 5 Brawijaya.
Juga mengunjungi 27 korban luka di Puskesmas Gayam.
Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan menyatakan akan mengirimkan
Personel Polri serta dua dokter spesialis untuk merehabilitasi lokasi terdampak gempa.
Sementara, pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan telah mengirim bantuan logistik.
Untuk korban gempa di Sapudi, Sumenep, Kamis pagi.
Selain itu, Pemprov Jawa Timur juga menyiapkan anggaran perbaikan rumah korban yang rusak.
Serta memberi santunan keluarga korban meninggal dunia.

pemerintah jawa timur pak jatim irjen poluki hermawan menyatakan yang berjalan delapan puluh dan seratus juta rupiah

Ini untuk memberikan jaminan kepada mereka. Yang
Kedua tentang yang sakit menjadi tanggung jawab pemerintah.

6,4 magnitudo di timur laut Situbondo.
Jumlah penumpang tujuan Pulau Sapudi meningkat hingga 40%.
Mayoritas merupakan para calon penumpang tujuan Pulau Sapudi.
Yang menjadi lokasi terdampak gempa cukup parah.
Sebagian calon penumpang terlihat mencemaskan kondisi keluarga mereka.
Yang menjadi korban gempa pada Kamis dini hari tersebut.
Menurut pakar gempa Institut Teknologi 10 November Surabaya,
Gempa bumi berskala 6,4 magnitudo yang mengguncang perairan Situbondo.
Merupakan efek patahan aktif dan patahan lempeng yang berada di Pulau Jawa dan Sulawesi.
Ada patahan-patahan aktif yang melewati.
kota-kota termasuk di Surabaya.
Jadi melewati dikenal dengan patahan Surabaya dan satu patahan Waru.
Nah, ini bisa menimbulkan gempa yang cukup besar.
Jauh dari soal ini, pakar mengingatkan pemerintah dan masyarakat.
Untuk segera melakukan pemetaan mitigasi bencana.
Karena Surabaya diprediksi memiliki potensi gempa berskala 6,5 magnitudo.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.